Ratusan peserta mengikuti perlombaan kejuaraan dunia karapan kerbau.
Sel Indonesia Moyo Tambora di Kabupaten Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.
Seperti apa keseruannya? Berikut liputan untuk Anda.
Kejuaraan Dunia Karapan Kerbau dihelat di Kabupaten Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.
Dari 15 hingga 16 September 2018.
Selain diikuti warga setempat, karapan kerbau ini diramaikan oleh puluhan wisatawan mancanegara.
Dari 15 negara.
Mereka berpartisipasi menjadi joki Sail Indonesia Moyo Tambora 2018.
Para wisatawan yang ikut serta banyak yang terjatuh dan bermandi lumpur.
Selain peserta dewasa, ada pula wisatawan asing anak-anak yang juga ikut menjadi joki dalam kerapan kerbau ini.
Usai mencapai garis finish, semua wisatawan yang berpartisipasi mendapat hadiah kain dari panitia.
pada awal saya sangat takut tapi kemudian mulai dengan cepat dan saya terus menunggu
Acara ini diharapkan mampu membangkitkan kembali sektor pariwisata di Lombok dan Sumbawa pasca gempa bumi.
Pengalaman dari salah seorang yachter tadi.
Mereka bahkan di sini katanya sudah lebih dari satu minggu ya.
Rencananya hanya 1-2 hari, tapi sudah lebih dari 1 minggu.
Dan dia akan sanggup untuk menceritakan kepada teman-temannya.
Nah, inilah yang kita harapkan.
Inilah semacam promosi.
Mereka sendiri yang promosi kita gitu loh.
Karapan kerbau yang diikuti oleh peserta asal luar negeri ini menjadi tontonan menarik bagi warga.
Henry Sumarto, Sumbawa.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.